Elsa, sekalipun seluruh dunia ini mengingat perbuatan burukmu.
Tapi lo harus tahu, akan ada satu orang yang akan selalu ingat kebaikan lo.
Tetap tersenyum, Sa.
Buat semua orang kagum melihat betapa kuatnya lo.
Karena gue udah melihatnya, Sa.
Sama aku minta kalau kamu mau datang ke lapas, tolong ya bawa Keisha biar dia ketemu sama aku ya. Tolong. Ya.
Kamu tenang aja.
Aku pasti akan jaga Keisha sebaik-baiknya.
Aku juga akan bawa Keisha buat jenguk kamu.
Yang penting kamu jaga.
Makasih ya.
Kamu jaga kesehatan ya, Sa.
Ingat, masa depan kamu tuh masih ada.
Orang yang sudah menyesali perbuatannya pasti akan dikasih kesempatan.
Mama pasti akan bantu Nino buat ngurusin Keisha.
Yang penting kamu harus selalu sehat.
terima kasih ya
aku mengerti salah
Maafin ya kalau aku banyak.
berapa dasarnya ya itu ya
Jagain Keisha ya, Pak. Kamu jaga kesehatan ya. Baik-baik ya, sayang. Kamu jaga kesehatan ya.
Jangan lupa sholat.
Gak lupa sholat.
Bawa Keisha ke lapas nanti ketemu sama aku ya.
Nanti pasti akan terjadi keributan.
Dan gue gak mau itu.
Gue cuma bisa ngeliat lo dari jauh.
Lo baik-baik ya, Sa.
Lo harus bahagia suatu hari nanti.
Gue akan tebus semua kesalahan gue.
Semoga gue masih punya kesempatan untuk bahagia.
Ada kiriman untuk Anda.
Kiriman buat saya.
Bunga ini sudah kami screening dan aman.
Jadi kami bisa berikan bunga ini kepada Anda.
Sekalipun seluruh dunia ini mengingat perbuatan burukmu.
Tapi lo harus tahu.
Akan ada satu orang yang akan selalu ingat kebaikan lo.
Tetap tersenyum, Sa.
Buat semua orang kagum.
Melihat betapa kuatnya lo.
Karena gue udah ngeliatnya, Sa.
Makasih ya, Rick. Makasih.
makasih ya rik
makasih untuk semuanya
Pak, tunggu sini sebentar ya. Nanti saya kasih tips sama.
Kita beli bunga dulu.
Mbak Andin sama Reina kok gak pulang ke sini, Pa?
Lagi jalan-jalan, sayang.
Nginepnya juga di hotel.
Tapi nanti mereka bakal pulang ke sini.
Iya, nanti balik ke sini.
Telepon Andin dulu ya buat pastiin ya.
Aduh, ini kayaknya papa udah telat nih.
Aku boleh nanya nggak?
Di mana ya, Pak?
Soalnya kadang aku suka kangen sama mama.
Tapi di kamar nggak ada foto mama.
Ada kok di apartemen papa.
Andin dan Non Reina.
Apa Andin mau ziarah ke makam Kak Sofia?
apa andin mau ziarah ke makam kak sofia

Saya bersihkan. Oh, iya.

Ini Pak, mohon diterima. Ya.
Ya.